Langsung saja kita update situasi terkini di Palembang.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Dono Purwanto.
Dono, berdasarkan pantauan Anda, kondisi udara di Palembang hari ini bagaimana pekatnya?
Kabutnya seperti apa di sana yang Anda rasakan?
Selamat sore Puspa.
Kota Palembang, Sumatera Selatan dan sekitarnya hingga Kamis sore ini masih diselimuti asap.
Akibat kebakaran hutan dan lahan yang terjadi di sejumlah kabupaten dan kota di Sumatera Selatan.
Meskipun kepekatannya tidak setebal atau sepekat 2 hari yang lalu.
Kabut asap terus terasa di mata dan di tenggorokan.
Bahkan sejumlah warga mengalami serangan kabut asap itu.
Di mana kualitas udara di
Palembang memburuk, terutama 2 hari terakhir menunjukkan partikulat meter 2.
Atau partikel mikron yang ukuran terkecil 2,5 itu sudah berada di angka.
Menyentuh angka 300 pukul 3 sore tadi, sehingga itu masuk dalam kategori sangat berbahaya.
Masyarakat saat ini masih beraktivitas seperti biasa.
Tetap dihimbau untuk mengenakan masker bila beraktivitas di luar ruangan.
Dan apabila tidak terlalu penting, sebaiknya tidak keluar rumah.
Baik, Dono, bagaimana kemudian dengan kebakaran hutan yang menyebabkan kabut asap ini di Kota Palembang?
Apakah sudah berhasil dipadamkan?
Bagaimana Anda melihat upaya upaya penanganan dari titik titik api yang masih ada di sana?
Hingga Kamis pagi tadi itu hotspot yang ada di Sumatera Selatan mencapai 2.000-an.
Penyumbang terbesar ada di Kabupaten Ogan Komering Ilir berjumlah 700.
Nah, hotspot ini atau titik api ini sudah dipastikan terjadi kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kabupaten Oki.
Yang mempunyai lahan gambut terbesar di Indonesia.
Titik-titik atau hotspot itu saat ini yang titik kebakaran itu sudah ditanggulangi, bahkan terus melakukan pemadaman.
Namun karena itu terjadi di lahan gambut, upaya pemadaman tidak bisa hanya berlangsung sebentar.
Namun itu sampai berhari-hari ketika sudah membakar lahan gambut yang terbakarnya di bawah permukaan tanah.
Dan saat ini pemerintah melalui Satgas.
Operasi Karhutla sudah melakukan pemadaman baik melalui tim darat maupun udara.
Tim udara melakukan waterbombing dari helikopter.
Namun ya begitu, karena titik terbakar yang sangat banyak membuat warga sangat kewalahan.
Terutama ketika terjadi.
Ketika terjadi kebakaran.
Ya, ketika terjadi kebakaran lahan, tim operasi Satgas Karhutla tetap melakukan pemadaman dengan cara mereka mengambil air dari titik-titik yang ada.
Embung dan kanal begitu, kemudian disiramkan ke titik lahan yang terbakar.
Satgas Karhutla ini terdiri dari pasukan Manggala Agni,
BPBD, masyarakat peduli api, dan TNI Polri.
Mereka berjibaku siang malam bahkan untuk melakukan pemadaman.
Namun banyaknya titik yang terbakar tadi membuat mereka kewalahan.
Apalagi di musim kemarau yang terus membuat debit air atau sumber air sebagai bahan untuk menyiram titik kebakaran itu sangat-sangat berkurang.
Dan saat ini masyarakat Kota Palembang sendiri.
Karena terdampak oleh kabut asap yang terjadi hasil kebakaran di Kabupaten Ogan Komering Ilir.
Mereka harus bersiap untuk menghadapi kemungkinan terburuk dengan.
Bila terjadi asap yang sangat pekat, mereka harus mengenakan masker dan mengurangi kegiatan di luar rumah.
Baik, upaya pemadaman sangat sulit dilakukan sepertinya kalau kita lihat dari gambar yang ada saat ini.
Tapi kita harapkan pemerintah.
Kota punya strategi untuk bisa meminimalisir titik-titik api, kemudian juga bisa meminimalisir angka kasus ISPA di fasilitas atau pelayanan kesehatan di Kota Palembang.
Dono Purwanto, terima kasih atas informasi Anda.
Berhati hati di sana.